Bukan hanya tanggung jawab petugas keamanan, tapi juga kewajiban seluruh warga. Siap, Pak Kamtib. Apakah ada

Sopan santunnya lagi, Pak Ustadz RW. Kamu selalu memikirkan apa yang diperbuat orang terhadap kamu. Tapi kamu
Tidak mau memikirkan apa yang sudah.
Kamu perbuat pada istri kamu? Kamu bilang istri kamu semena-mena. Semena-mena apa? Dizolimi seperti apa? Siapa yang zolim? Siapa?
Yang dizolimi. Begitu istri kamu berangkat ke luar negeri sebagai pencari nafkah utama dan kamu tinggal.
Balikan kodrat dan fitrah. Nah, pulang sana. Iya, Pak Ustadz RW. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Kenapa tuh kamu teh gak SMS Teteh?
Ya Allah, Kang Tatang.
Sampai lari keliling kampung, Pin.
Alhamdulillahirabbil alamin.
Kita berdoa dulu.
Allahumma laka sumtu wa bika amantu.
Amin ya rabbal alamin.
Alhamdulillah kita sudah sampai pada akhir Ramadan.
Nanti malam kita akan mengadakan takbiran.
Besok pagi kita akan melaksanakan.
Sholatnya Idul Fitri.
Saya azan dulu.
Allahu Akbar.
mudah lagi neng
Ganti piringnya nya.
Makan ininya kolaknya.
Nggak usah, Pak.
Enggak.
gak usah pak
Akbar.
Akbar.
La.
Allah.
Allahu.
Akbar.
Walillahil.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha.
Mukhlishina lahuddin walau karihal kafirun.